Jadi kapasitas gedung ini tetap 50%.
Jadi untuk bisa menguasai tarian sejenis ini, kira-kira yang harus kita kuasai apa dulu gerakannya?
Dalam 6 bulan terakhir setidaknya data-datanya dibuka agar publik juga bisa mengawasi.
Jadi atmosfernya kan harus pasti beda lagi sih.
Sort of works its way into the narrative of political parties, and we are following a pattern.
Di bagian dalam yang buat dicampur dengan semen.
Terus ada juga yang penting untuk dikemukakan.